Pemprov DKI Jakarta menyiapkan tempat pemakaman umum baru untuk jenazah pasien COVID-19 di TPU Rorotan, Cilincing, Jakarta Utara.
Hingga Sabtu proses pengerjaan pembangunan makam TPU Rorotan masih berlangsung.
Dengan menggunakan alat berat seperti eskavator dan truk, petugas menggali dan meratakan tanah di TPU Rorotan Cilincing, Jakarta Utara.
Pembangunan dilakukan setelah TPU Tegal Alur dan Pondok Rangon sudah penuh.
Tanah seluas 2 hektar ini nantinya akan menampung sekitar 6.000 jenazah pasien COVID-19 di Jakarta.
Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Fajar Suparyanto.
Fajar, jika Anda melihat saat ini pembangunan selain tadi ada eskavator, kemudian juga meratakan tanah.
Sebenarnya kalau Anda bisa deskripsikan lahan TPU ini sebelumnya adalah lahan kosong ataukah memang makam yang sudah diperuntukkan buat warga sekitar?
Lalu pembangunan ini rencananya akan berapa lama dan akan kapan dioperasikan?
Ya Yuda, saat ini saya berada di TPU Rorotan Cilincing, Jakarta Utara.
Dan memang awalnya lahan ini merupakan lahan persawahan begitu.
Namun karena mengingat Pemprov DKI Jakarta membutuhkan lahan tambahan.
Untuk pemakaman jenazah pasien COVID-19 di DKI Jakarta.
Akhirnya Pemprov DKI Jakarta mengalihkan lahan persawahan ini menjadi lahan pemakaman di TPU Rotan Cilincing, Jakarta Utara.
Dan memang proses pembangunan untuk lahan pemakaman di TPU Rotan Cilincing, Jakarta Utara masih terus berlangsung.
Petugas dibantu alat berat, baik itu truk, eskavator ataupun bulldozer masih terus menggali tanah, meratakan tanah.
Masih membuka akses jalan menuju pemakaman COVID-19 ini.
Dan ini pembangunan ini sejatinya sudah dilakukan sejak September atau pertengahan September tahun 2020 lalu.
Dan rencananya akan selesai pada Januari 2021 atau bulan ini.
Jika kita melihat data dari Pemprov DKI Jakarta sendiri memang masih meningkat.
Ini pasien COVID-19 yang meninggal di DKI Jakarta.
Maka dari itu Pemprov DKI Jakarta harus menyediakan
Lahan pemakaman baru.
Dan salah satunya adalah di TPU Rorotan Cilincing, Jakarta Utara ini.
Dan hingga saat ini Pemprov telah menyediakan sekitar lahan sekitar 2 hektar di TPU Rotan Cilincing ini.
Dan nantinya akan tersedia sekitar 6.000 petak makam.
Namun untuk pertama atau tahap pertama ini nanti akan disediakan sekitar 1.500 petak makam di tanah seluas 8.000 meter.
Nah, jika kita berbicara mengenai daerah Rorotan.
Rotan ini merupakan

Maka dari itu dari suku dinas DKI Jakarta ini sudah menyiapkan dua daerah resapan air di dekat pemakaman TPU Rorotan Cilincing ini.
Yaitu untuk mencegah atau meminimalisir terjadinya banjir di TPU Rorotan Cilincing.
Dan memang sedianya Pemprov DKI Jakarta ini sudah menyiapkan dua TPU khusus pasien COVID-19 di DKI Jakarta.
Salah satunya adalah TPU Tegal Barat dan juga TPU Pondok Ranggon di Jakarta Timur.
Namun hingga saat ini kedua TPU tersebut sudah penuh.
Maka dari itu kita harus terus mematuhi protokol kesehatan agar dapat mencegah dan juga menekan penyebaran virus COVID-19.
Baik, Fajar, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari TPU Rorotan. Selamat bertugas kembali.